Halo, selamat malam. Dalam waktu dekat, Mahkamah Konstitusi akan memutuskan gugatan batas usia minimal Capres.
Dan cawapres dari 40 tahun menjadi 35 tahun.
Permohonan itu bersanding dengan gugatan lain untuk menambah klausul berpengalaman sebagai kepala daerah.
Di tengah perkara, baliho Prabowo Gibran pun bertebaran di mana-mana.
Sementara itu, langkah putra bungsu Jokowi, Kaesang Pangarep, bergabung dengan Partai Solidaritas Indonesia.
Dan menjadi ketua umum ketimbang menjadi kader PDI Perjuangan mengejutkan banyak pihak.
Apakah ini jadi bentuk manuver politik keluarga Jokowi di Pilpres 2024?
Dan siap berhadap-hadapan dengan PDI Perjuangan.
Kaki politik Jokowi di Gibran dan Kaesang bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Jelang pendaftaran Pilpres 2024 yang kurang dari satu bulan.
Dinamika politik kian kencang, manuver politik keluarga Presiden Joko Widodo menjadi sorotan.
Dalam waktu dekat, diperkirakan Mahkamah Konstitusi akan mengeluarkan putusan terkait uji materi.
Pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Terkait batas usia minimal capres dan cawapres yang diturunkan dari 40 tahun menjadi 35 tahun.
Setidaknya, ada tiga permohonan uji materi terkait yang akan memasuki agenda sidang pengucapan putusan.
Permohonan itu di antaranya diajukan oleh kader Partai Garuda, kader Partai Solidaritas Indonesia, dan beberapa kepala daerah.
Pada kuliah umum di Universitas Islam Sultan Agung Semarang, Jawa Tengah, 9 September lalu.
Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar.
Usman mengatakan, permohonan uji materi batas usia calon presiden dan calon wakil presiden sudah selesai diperiksa.
Dan tinggal menunggu putusannya.
Anwar juga menyinggung soal pemimpin muda yang sukses pada masanya.
Masalah usia batas minimal, saya sekali lagi tidak bermaksud karena belum putus ya, belum putus ini.
Insya Allah pemeriksaannya sudah selesai, tinggal nunggu putusan.
Saya sudah kasih contoh tadi, bagaimana Nabi Muhammad mengangkat seorang panglima perang umurnya belasan tahun.
Saya tidak menyinggung ini ya, apa pun putusan itu ya.
Jangan dikaitkan dulu, ini nggak boleh saya bicara. Tapi memang betul.
Belakangan muncul permohonan terkait batas usia minimal capres dan cawapres.
Namun dengan menambahkan klausul berpengalaman sebagai kepala daerah.
Baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Pemohon adalah Almas Tsaqibbirru, mahasiswa asal Surakarta berusia 23 tahun.
Kuasa hukum pemohon Dwi Nurdiansyah Santoso menyebutkan berapapun batas usia yang diputuskan.
Pemohon tetap menginginkan adanya klausul berpengalaman sebagai kepala daerah.
Di tengah proses uji materi di MK, muncul baliho baca pres koalisi.
Indonesia Maju Prabowo Subianto dengan putra Presiden Joko Widodo.
Gibran Rakabuming Raka di beberapa daerah.
Dikutip dari detik.com, baliho Prabowo Gibran bertuliskan
Ayo Mas Gibran, teruskan Indonesia Maju, tampak di Surabaya, Jawa Timur.
Relawan Projo pun menggelar konferensi daerah dalam rangka menjaring aspirasi di Pilpres 2024.
Ketua Badan Pemenangan Pilpres Projo.
Panel Barus mengusulkan Gibran sebagai bacawa pres yang mendampingi Prabowo Subianto dari kalangan kawula muda.
Manuver politik keluarga Jokowi juga ramai belakangan dari putra bungsu Presiden Kaesang Pangarep.
Untuk Indonesia lebih baik. Teka-teki cuplikan iklan di akun media sosial Partai Solidaritas Indonesia. Semoga
Jalan yang aku pilih adalah Sebagai sosok Mawar, bukan nama sebenarnya.
Akhirnya terungkap sebagai Kaesang.
Kaesang akhirnya menerima kartu tanda anggota PSI di kediaman Presiden Joko Widodo di Solo, Jawa Tengah.
PSI menyatakan bergabungnya Kaesang Pangarep di PSI menjadi energi baru bagi PSI.
Mereka juga mengapresiasi bahwa Kaesang Pangarep akhirnya mau ikut berjuang bersama PSI.
Kaesang Pangarep mengaku sudah
Mantap bergabung dengan PSI.
Ia mengaku sudah lama menjalin komunikasi dengan orang-orang di PSI.
Saya sudah berkomitmen dan memantapkan hati untuk berjuang bersama PSI.
Dan alhamdulillah juga saya juga sudah dapat izin dan restu dari istri saya.
Anginnya kurang kencang.
Jokowi mengakui Kaesang sudah minta restu atas keputusannya bergabung ke PSI.
Ya biasa di dalam keluarga minta doa restu.
Karena saya bilang tidak pun juga tetap akan jalan.
Itu anak-anak saya seperti itu kalau mau tahu.
Menanggapi Kaesang bergabung ke PSI.
Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat menyebut aturan larangan satu keluarga berbeda partai.
Hanya berlaku jika anggota keluarga tersebut belum berumah tangga atau memiliki keluarga intinya sendiri.
Namun yang menjadi catatan Jarod, proses pendidikan politik di keluarga Jokowi.
Direktur Eksekutif Indo Strategik Ahmad Khairul Umam menganggap keputusan Kaesang bergabung ke PSI.
Memperkuat sinyal Jokowi mendukung Prabowo Subianto di Pilpres 2024.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Kini saatnya kita masuk ke segmen Electionpedia.
Tim Litbang CNN Indonesia telah merangkum beberapa gugatan terhadap undang-undang pemilu.
Khususnya pasal 169 huruf Q tentang persyaratan calon presiden dan calon wakil presiden berusia minimal 40 tahun.
Ini yang digugat pasal ini oleh beberapa pemohon.
Seperti apa gugatannya kita akan tunjukkan.
Jadi gugatan batas usia capres-cawapres ternyata ada 9 pemohon yang mengajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Tapi kita tidak tampilkan semua ya, karena rata-rata isi permohonannya mirip begitu.
Saya akan bacakan nomor perkara 29 PUSSI 2023, penggugatnya Partai Solidaritas Indonesia.
Isi gugatannya ingin mengubah batas usia minimal capres-cawapres menjadi spesifik 35 tahun.
Kemudian nomor perkara 51 dan 52.
Penggugatnya adalah Partai Garuda dan beberapa kepala daerah.
Ada Wali Kota Bukit Tinggi dan juga Wakil Bupati Lampung Selatan yang dua-duanya adalah kader dari Partai Gerindra.
Jadi penggugatnya adalah Partai Garuda dan dua kader dari Partai Gerindra.
Isi gugatannya ingin mengubah batas usia minimal capres-cawapres menjadi 40 tahun atau memiliki pengalaman sebagai penyelenggara negara.
Ini spesifik diminta oleh dua kader Partai Gerindra.
Dan juga Partai Garuda.
Kita lihat gugatan selanjutnya.
Nomor perkara 9.
Ini penggugatnya Almas Sakibiru.
Ini merupakan mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Negeri Surakarta, UNS Solo.
Isi gugatannya adalah mengubah batas usia minimal capres-cawapres menjadi 40 tahun atau lebih spesifik lagi memiliki pengalaman sebagai kepala daerah.
Jadi mahasiswa Fakultas Hukum di Solo.
Menggugat ke MK meminta batas usia capres cawapres minimal di bawah 40 dan atau memiliki pengalaman sebagai kepala daerah. Oke.
Nomor perkara 91 dan 92.
Penggugatnya adalah Arkan Wahyu dan Gai Ranggaboro.
Isi gugatannya adalah mengubah batas usia minimal capres-cawapres lebih turun lagi menjadi 21 tahun.
Nomor perkara 92 dan 96 serta 100.
Penggugatnya adalah Melisa.
Tarundung dan Riko Andi Sinaga.
Dan Hite Bandengan.
Isi gugatannya adalah mengubah batas usia minimal capres-cawapres menjadi 25 tahun.
Jadi semua pemohon ini meminta bahwa batas usia capres-cawapres diturunkan.
Jangan minimal 40 tahun tapi di bawah 40 tahun.
Atau punya pengalaman sebagai kepala daerah atau punya pengalaman sebagai penyelenggara negara.
Kita lihat selanjutnya.
Efek dukungan Presiden Jokowi pada Capres.
Ini adalah survei Litbang Kompas periode 27 Juli sampai 7 Agustus.
2023, artinya sekitar 1,5 bulan yang lalu ya.
Bagaimana dengan elektabilitas capres?
Jadi kalau Pak Jokowi secara full mendukung Ganjar, angkanya Ganjar cukup tinggi 34.
Anies relatif tidak begitu terpengaruh ya kalau Pak Jokowi mendukung Ganjar.
Kita lihat slide selanjutnya bagaimana kalau Pak Jokowi mendukung Pak Prabowo Subianto.
Oke, ini saya bacakan yang bawah aja.
Kita lihat slide selanjutnya.
Elektabilitas capres kalau Pak Jokowi mendukung Anies Baswedan.
Jadi tidak begitu signifikan kalau Pak Jokowi mendukung Anies Baswedan.
Bagaimana dengan efek elektoral ataupun elektabilitas bakal cawapres Prabowo Subianto?
Ini ada dua lembaga survei ya.
Lembaga survei yang pertama adalah LSI Denny JA periode 3 sampai 15 Juli.
Tingkat popularitas dari cawapres Gibran tinggi ya.
Karena yang harus diketahui ketika orang populer belum tentu menjadi dipilih ya.
Karena dikenal, disuka, dipilih.
Oke, Lembaga Survei Indonesia periode 3 sampai 9 Agustus.
Ini yang lembaga survei Indonesia ini elektoral atau popularity?
Nggak ditulis di sini.
Tapi kalau menurut saya di sini.
ini yang kita lihat
Kemungkinan besar Lembaga Survei Indonesia memotret soal elektoral.
Karena tadi yang LSI Denny JA tingkat popularitas.
Jadi dua survei yang berbeda ini ya.
Yang satunya popularitas, yang satunya adalah elektabilitas.
Itu tadi gambaran soal elektabilitas dari seorang Gibran Rakabuming Raka.
Bagaimana kemudian peluangnya untuk mendampingi Prabowo Subianto?
Kalau Mahkamah Konstitusi mengabulkan soal penurunan usia batas usia capres dan juga cawapres.
Seperti yang dikehendaki oleh dua kepala daerah Gerindra.
Apakah itu akan membuka peluang Gibran menjadi cawapres Prabowo?
Dan bagaimana juga melihat perjalanan politik dari Kaesang Pangarep.
Yang tiba-tiba saja menjadi ketua umum PSI.
Apakah kemudian PSI akan diarahkan mendukung Prabowo?
Kita nggak tahu.
Nanti kita akan bahas bersama dengan para narasumber.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Anak-anak itu kalau sudah berkeluarga itu sudah punya rumah.
Sendiri, sudah punya istri, ya sudah harus mandiri dan harus tanggung jawab. Artinya apa yang diputuskan itu pasti sudah menjadi tanggung jawabnya. Ya biasa di dalam keluarga minta doa restu. Karena saya bilang tidak pun juga.
Tetap akan jalan. Itu anak-anak saya seperti itu kalau mau tahu. Ya. Terima kasih Anda masih bersama kami.
Waktu dekat, Mahkamah Konstitusi.
Akan memutuskan gugatan.
Batas usia minimal capres dan juga.
Cawapres dari 40 tahun menjadi 30.

Bersanding dengan gugatan lain untuk
Menambah klausul berpengalaman.
Sebagai kepala daerah di tengah.
Perkara baliho Prabowo Gibran pun.
Bertebaran di mana-mana. Sementara itu,
Langkah putra bungsu Presiden.
Yang bergabung dengan Partai Solidaritas.
Indonesia kemudian menjadi
Ketua umum ketimbang menjadi
Kader PDI Perjuangan mengejutkan banyak.
Pihak. Apakah ini jadi bentuk
Manuver politik keluarga Jokowi.
Dan siap berhadapan dengan
PDI Perjuangan. Kaki.
Politik Jokowi di Gibran dan
Kaesang? Malam ini kita akan membahasnya.
Dengan narasumber yang hadir.
Di studio saya perkenalkan satu-satu.
Dari yang paling ujung kita masih.
Menunggu kehadirannya Mbak Bivitri Susanti ya.
Tapi saya ada Mas Adi Praitno.
Direktur Eksekutif Parameter Politik.
Indonesia. Selamat malam, Mas Adi. Selamat malam.
PDI Perjuangan Opung Panda.
Bapak, selamat malam Opung. Selamat malam.
Ketua DPD Partai Gerindra Ahmad.
riza patria selamat malam bang riza selamat malam
Selamat malam, Mbak Nana. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ketua Bapilpres Projo.
Bang Panel Baru. Selamat malam, Bang Panel.
Malam. Kita sudah.
Menanti kehadiran Mbak Bivitri sudah sampai.
Belum ya? Oke, Mbak Bivitri.
Langsung aja mungkin ya.
Silakan aja Mbak Bivitri.
Sudah bergabung juga.
Tata Negara STH Jentera.
Mbak Bivitri Susanti.
Selamat malam, Mbak Bivitri.
Selamat malam. Oke.
Saya akan langsung ya ke.
Bang Riza terlebih dahulu.
Tapi saya akan putarkan.
Ini ada pernyataan.
Dari Ketua Umum Partai Gerindra.
Sekaligus bakal capres dari Koalisi Indonesia.
Maju Pak Prabowo Subianto. Kita dengarkan sama-sama.
Kriteria dulu bahwa.
Bang Riza, tadi Pak Prabowo.
Ditanya oleh wartawan.
Soal cawapres. Kemudian Pak Prabowo.
Menjawab, tadi mungkin nggak begitu kedengaran ya.
Saya akan ulangi ya. Pak Prabowo menjawab.
Erik muda, RK atau Ridwan Kamil.
Juga oke. Jadi pernyataan Pak Prabowo.
Yang mempertimbangkan Gibran.
Sebagai cawapres itu seserius apa?
Karena kan Mas Gibran ini terhalang.
Batas usia capres cawapres minimal 40 tahun.
Yang pertama tentu.
Kewenangan daripada menentukan.
Cawapres itu ada pada Pak Prabowo sebagai.
Capres dan pimpinan partai berkoalisi ya.
Seperti kita ketahui masing-masing teman-teman.
Koalisi kan mengusulkan ya.
Ketua umumnya Golkar, Pak Erlangga.
PAN kemudian mengusulkan.
Pak Erick Thohir, PBB.
Pun mengusulkan Bang Yusril.
Kemudian di luar itu, di luar partai itu.
Partai koalisi lain memang tidak mengusulkan.
Mengikuti apa yang menjadi kesepakatan pimpinan partai.
Kemudian Ridwan Kamil juga.
Bahkan Mahfud MD mungkin yang lainnya.
Kita ini kan ingin menang. Ya.
Tentu salah satu syaratnya koalisi harus cukup.
Alhamdulillah koalisi cukup.
Presiden thresholdnya cukup.
Sekarang mencari figur yang.
Kira-kira bisa memenangkan.
Koalisi Indonesia Maju.
Nah, dari semua nama ini tentu.
Nama-nama yang memiliki kompetensi.
Kredibilitas dan lain sebagainya.
Semuanya baik. Cuma di antara yang baik ini.
Insya Allah ada yang baik.
Memang harus jujur saya sampaikan bahwa.
Gibran termasuk nama.
Yang lain. Kenapa demikian?
Juga elektabilitasnya juga cukup.
Baik ya. Tadi popularitas sangat.
Tinggi. Saya juga baru.
Lihat itu rupanya paling sangat tinggi.
Kemudian yang kedua.
Juga memang sekarang ini.
Kan pemilih milenial.
Pemilih generasi Z.
Itu kan mendominasi.
Namun demikian kami kan.
Tidak ingin mendahului ya, itu adalah.
Kewenangan Bapak Prabowo dengan pimpinan.
Partai lainnya, apalagi saya cuma.
Kader partai yang patuh.
Taat pada keputusan ketua umum.
Dan ada masalah lainnya.
Itu kan masalahnya masih.
Batas usia. Mas Gibran masih.
Terhalang oleh batas usia.
Sekarang memang sedang ada.
GR. Ya tentu kita hormati.
Kita yakini keputusan itu.
Independen, keputusan yang profesional.
Yang konstitusional dan yang terbaik.
Apa pun kita hormati.
Oke, Bang Riza, tadi Anda katakan bahwa.
Kami ingin menang, Gerindra ingin menang.
Koalisi Indonesia Maju ingin menang.
Jadi membidik Mas Gibran sebagai
Menurut Gerindra itu salah satu resep.
Punya peluang menang.
Mas Gibran peluangnya lebih besar nggak?
Dibandingin yang lain untuk
Bisa memenangkan Pak Prabowo.
saya tidak ingin mendahului
karena tadi yang disebut pak prabowo pertama
Adalah namanya Mas Gibran.
Bukan Pak Erick Thohir.
Bukan Pak Ridwan Kamil.
Ya, Pak Prabowo itu memang selama ini.
Selalu membina, membimbing.
Anak-anak muda, generasi muda.
Lihat aja di partai kami banyak sekali yang muda.
Yang milenial, kader-kader.
Jadi biasa bagi Pak Prabowo.
Pertanyaan saya menggaet Mas Gibran.
Membidik Mas Gibran itu salah satu resep.
Kemenangan ya menurut Gerindra.
Menurut Pak Prabowo.
Kita tidak membidik secara khusus ya.
Semua biarlah mengalir ya.
Kan kita kan punya koalisi Indonesia Maju.
Punya share, Golkar selnya besar.
PAN, PBB dan partai lainnya.
Mas Gibran ini kan posisinya memang.
Sampai saat ini.
Kan posisinya kita hormati.
Kita hargai di partai PDIP.
Kita hormati, apalagi hubungan.
Pak Prabowo dengan Ibu Mega sangat baik.
Hubungan PDIP dengan Partai Gerindra sangat baik.
Jadi kami juga saling menjaga.
Saling menghormati satu sama lain.
Karena Mas Gibran ini sampai hari ini.
Adalah kader partai PDIP.
Di luar itu memang banyak relawan.
Yang mengusulkan, mengusung.
Bahkan mohon maaf ada yang memasang.
Baliho Pak Prabowo dengan Pak Gibran.
Inilah demokrasi yang harus kita hormati.
Tapi di antara kami PDIP dengan kami.
Sangat baik hubungannya.
Bang Riza. Oke, jadi di antara semua anak muda.
Yang ada di republik ini.
Kenapa harus Gibran Rakabuming Raka?
Loh, kan tadi ada Erick Thohir juga.
Tapi Erick Thohir kan usianya nggak muda.
Ya masih muda lah.
Saya tanya ya secara spesifik.
Di antara semua anak muda.
Kepala daerah muda.
Kenapa harus seorang Gibran Rakabuming Raka?
Yang tadi disebut Pak Prabowo.
Yang tadi juga disebutkan oleh Anda.
Sebagai kader Gerindra.
Apakah karena Pak Mas Gibran ini
anaknya presiden jokowi
Salah satunya.
Teman-teman kan lihat banyak mungkin.
Kepala daerah yang muda-muda.
Yang elektor tinggi siapa?
Tentu kan ada syarat.
Tidak hanya muda.
Tapi harus sesuai secara konstitusional.
Sementara ini belum terpenuhi.
Kita tunggu putusan MK.
Yang kedua, tentu syarat elektabilitas.
Dan syarat popularitas menjadi penting.
Nah, kami menghormati itu.
Namun demikian sekali lagi.
Bapak Prabowo itu sudah menyampaikan.
Beliau ini orang yang sangat bijak.
Sangat baik, sangat demokratis.
Akan memusawarahkan dengan pimpinan partai lain.
Siapa pun, apakah nanti Pak Erlangga.
Pak RK, Pak Yusril, Pak Erick Thohir.
Di luar itu apakah Mas Gibran.
Kalau nanti lolos dari MK.
Apakah Pak Mahfud?
Atau yang lainnya kita hormati.
Karena Anda sudah sebut MK berkali-kali ya.
Tadi saya sudah sampaikan juga.
Ternyata di Mahkamah Konstitusi.
Ada 9 gugatan.
Tentang batas usia capres dan juga cawapres.
Di antara 9 gugatan itu.
Ada salah satu gugatan yang diajukan oleh Partai Garuda.
Di mana ketua umumnya Partai Garuda.
Adalah adiknya dari Ketua Harian Partai Gerindra.
Adik Anda ya berarti ya?
Saya ketua DPD DKI.
Oke, ketua DPD.
Adiknya Bang Riza berarti ya?
Adik Anda kan?
Itu kan kebetulan.
Oke, itu kebetulan.
Itu yang pertama.
Satu keluarga bisa beda partai.
Oke, saya mau lebih spesifik lagi.
Oke, Partai Garuda.
Ketua Umum Partai Garuda adalah adiknya.
Adik kandung Bang Riza.
Kemudian ada dua kepala daerah.
Satu adalah Wali Kota Bukit Tinggi.
Dan satu adalah Wakil Bupati Lampung Selatan.
Dua-duanya adalah kader dari Partai Gerindra.
Berarti pengajuan gugatan ini.
Tentang batas usia capres dan juga cawapres.
Di bawah 40 tahun memang upaya Gerindra.
Mendorong Gibran menjadi cawapresnya.
Saya kira nggak sejauh itu.
Itu kan dulu sudah lama.
itu bulan maret masuknya
Nama Mas Nama. Itu bulan Maret masuknya.
Mas Gibran itu belum pernah di.
Bulan April kami dengar Pak Prabowo meminta.
mas gibran menjadi cawapres
Gibran belum pernah digadang-gadang.
Atau populer sebagai calon wakil presiden belum.
Itu kan apa ya?
Itu kan keinginan teman-teman yang kebetulan.
Di Partai Gerindra yang muda-muda.
Ingin memberi kesempatan yang muda-muda.
Tidak hanya Mas Gibran tentu.
Tentu kalau syarat itu dipenuhi.
Oleh Mahkamah Konstitusi.
Siapa pun yang berusia di 35 tahun bisa saja.
Katakanlah Mas Raffi Ahmad yang sangat populer kan.
Gitu. Jadi.
Populer tapi kan tidak punya kompetensi sebagai kepala daerah.
Itu kan ada tambahan kepala daerah.
Tapi kan ada juga yang menggugat usia saja.
Di atas 35 Kepala daerah Anda.
Dua kepala daerah Anda menggugatnya.
Adalah batas usia capres cawapres di bawah.
40 atau pernah menjadi penyelenggara negara.
Itu lebih spesifik lagi.
Itu kan tambahan supaya memiliki pengalaman.
Jam terbang, kompetensi yang
Jadi itu bukan buat Mas Gibran ya?
Jadi tidak ada kesengajaan begitu diperuntukkan.
Karena kita negara yang demokrasi.
Itu kan mengalir.
Dia mau MK seperti apa, kita hormatilah.
Semuanya kepada pimpinan-pimpinan partai.
yang nanti akan mengusung
Oke, saya mau ke Opung Panda.
Opung Panda, Anda sempat menyebut bahwa
Seorang Gibran Rakabuming Raka adalah anak ingusan.
Tapi ternyata anak ingusan ini.
Seserius itu dibidik untuk menjadi cawapres?
Jadi kita kembali dulu ke tema.
Tema kita adalah kaki politik.
Jokowi, di Gibran dan Kaesang.
Nah, perlu juga kita kasih tahu kepada Jokowi.
Janganlah ada pemaksaan anak anaknya ini.
Yang akan memperjuangkan mimpi dia.
Untuk meneruskan dia punya karier politiknya.
Artinya saya melihat terus terang aja.
Semua itu pakai proses.
Tidak ada yang apa. Dan.
Dan juga Jokowi juga mesti menyadari.
Dan kemudian menantunya Medan.
Itu betul-betul mendapat keistimewaan.
Dua anak ini nggak punya carrier politik sebelumnya.
Beda dengan Jokowi.
Dia dulu di Kadin.
Jadi Partai PD Perjuangan sudah excuse terhadap itu.
Terhadap anak dan menantunya.
Iya, anak dua ini udah menantunya.
Jadi perlu juga kita ingatkan.
Kepada Jokowi untuk dia juga tidak membuat.
Satu kesalahan-kesalahan di waktu yang lama.
Bagaimana ini butuh proses, butuh waktu.
Megawati sendiri dulu ketua DPC Jakarta Pusat.
Ketua DPC dalam karier politik dia gitu loh.
Tidak ada main di karbit-karbit begini.
Jadi Anda melihat bahwa dua anaknya Presiden Jokowi.
Ini politisi karbitan gitu.
Bukan, bukan polisi karya.
Kita lihat ada proses pengarbitan gitu loh.
Jadi mereka ini proses penerbitan.
Iya, dan kemudian terus terang kita bagus juga mengingatkan.
Karena kecintaan kita kepada Jokowi.
Banyak pengalaman-pengalaman anak-anak pejabat.
Itu banyak semua hampir kandas.
Tidak ada yang kemudian jadi cerita legendaris.
Ini anaknya sini, ini anaknya sini, jadi ini gitu loh.
Nggak ada gitu loh.
Karena memang karena butuh waktu, butuh proses.
Butuh, tidak bisa dipaksa-paksakan.
Jadi kenapa dulu saya bilang ingusan?
Karena harus butuh satu proses gitu loh.
Semua orang tua mengendaki anaknya.
Ya sama aja Megawati ada Puan Maharani, ada Prananda.
Kemudian SBY ada siapa.
AHY, ada sini.
Saya juga anak saya, yang saya 50 tahun jadi wartawan.
Juga wartawan, tapi tidak pernah ku minta dia jadi wartawan.
Dengar, Anda artinya begini, biar jelas dulu gitu loh.
Biar jelas dulu.
Dan kemudian jangan kita paksakan dia memperjuangkan mimpi kita gitu loh.
Biarlah dia di generasinya dengan proses dia usia mudanya gitu loh.
Tidak, karena nanti kalau udah bapak yang nggak jadi presiden.
Siapa yang datang bertamu ke dia?
Nggak ada lagi.
Opung, tapi ini kan kalau menurut Opung, Presiden Jokowi jangan memaksakan anaknya.
Untuk meneruskan karir politiknya.
Tapi kan ini Gerindra yang membidik Mas Gibran menjadi cawapres.
Itu lain lagi cerita.
Ini kan cerita dengan temamu.
Kan kau bilang Iya, tapi ini tema.
Karena ada upaya untuk menggait Mas Gibran jadi cawapres.
Itu cerita lain lagi itu.
Jadi peluangnya Mas Gibran jadi cawapres gimana?
Judul pertemuan kita ini apa?
Terhadap dua anaknya ini.
Itu yang saya soroti gitu loh.
Bukan yang Gerindra dan lain-lain.
Banyak kita membina anak kita, tapi janganlah kita paksakan supaya anak kita ini seperti kita.
Kasian dia gitu loh.
Kasihan dia dalam proses kemudaannya.
Biarlah dia lepas.
Sekarang dia masuk di partai ini, partai ini biar gitu loh.
Kalau soal proses di MK-nya bagaimana?
Ya, proses di MK kan ada.
Yang membuka peluang bahwa Gibran bisa menjadi cawapres kalau dikabulkan di MK.
Itu kan melengkapi teater aja itu.
Teater apa nih, Opung?
Siapa yang memainkan teater politik itu?
Saya ingin tunjukkan ya.
Ini ada kita temui gambar-gambar ini di kota-kota besar.
Ini udah banyak sekali bertebaran.
Kita tunjukkan ini.
Beberapa gambar berikut ini.
Jadi kalau misalnya kita bisa lihat, mungkin bisa ditampilkan di layar.
Nah, di sebelah sana ini ada gambarnya Mas Gibran untuk
2024 jadi wapres.
Oke, wakil presiden bersama dengan Pak Prabowo juga.
Terus yang sebelumnya?
Oke, ini juga Mas Gibran menjadi wapres.
Ini Opung, nggak ada bantahan sebetulnya dari Mas Gibran untuk menjadi wapres.
dengar dulu ya
Dengar, dengar, dengar dulu ya. Mas Gibrannya berkeinginan nggak?
Jokowi bicara di DPR mengenai berpolitik dengan budi pekerti.
Sekarang itu namanya Gibran, dia itu KTA-nya PDI Perjuangan.
Sangat aneh kalau ada partai lain berambisi menarik dia tanpa kolonuon, tanpa kasih tahu dulu kepada pimpinan partainya.
Kasihan aku terus terang aja.
Dia orang PD.
Dan kemudian tak masuk di akal.
Ganjar sudah calon presiden, kemudian ada pula anaknya Presiden Jokowi jadi calon wakil presiden dari lawannya.
Apa jalan logikanya gitu loh.
Udah itu ya.
Apa itu kalau keanehan di dunia, itu bisa masuk itu dalam daftar keanehan di dunia.
Dan tanpa ada tata krama lagi.
Langsung dipajangin gambarnya.
Kalau saya tersinggung, saya dibikin begitu.
Tanpa ada tata krama nih.
Bang Riza, bahwa kader PDI Perjuangan kemudian disandingkan dengan ketua umum Anda begitu.
Dia kan dia partainya berbeda gitu loh.
Jadi kan begini, Nana.
Tadi kan sudah saya sampaikan ya.
Keinginan Mas Gibran untuk menjadi cawapres itu kan bukan dari kami.
Tapi kan Pak Prabowo tadi sebut.
Yang dimaksud Pak Prabowo itu kan ada capres-capres yang potensial yang muda-muda.
Kan gak cuma Mas Gibran disebut.
Ada Mas Erick Thohir, ada RK, dan lain-lain.
Pak Prabowo ada keinginan dia, bro.
Baru dengar ini. Tidak.
Ada keinginan dari kami untuk membidik seperti yang disampaikan Nana.
Keinginan Gibran.
Tidak ada keinginan dari Gerindra.
Tapi Pak Prabowo sudah menyebut.
Begini maksudnya Pak Prabowo itu kita tidak ada secara khusus begitu meminta.
Tadi sudah disampaikan Opung betul.
Gibran ini posisinya ada dua hal.
Satu, Gibran ini masih terkendala aturan konstitusi.
Belum memenuhi syarat kita minta.
Kan kita tunggu nanti. Kalau
Udah tahu terkendala konstitusi.
Kendala batas usia kenapa disebut-sebut juga oleh ketua umum Anda dan juga kader-kader Partai Gerindra?
Ya kalau hasilnya lolos.
Kalau hasilnya lolos berarti Gerindra mau ngambil.
Yang kedua, belum sampai di situ Nana.
Nanti harus diputuskan bersama.
Pak Prabowo kan orang yang bijaksana saya sampaikan tadi.
Yang kedua, betul Opung, Mas Gibran itu sekarang posisinya ber-KTA PDIP.
Kalaupun nanti yang bersangkutan lolos, tentu ada mekanisme yang harus dilalui.
Apalagi Pak Prabowo itu orangnya mengerti aturan konstitusi.
Tadi saya sampaikan di awal.
Hubungan Pak Prabowo dengan Ibu Mega sangat baik.
Partai Gerindra mohon maaf dengan PDIP sangat baik.
Bahkan hari ini berkembang isu kan begitu.
Apakah dimungkinkan Partai Gerindra bergabung dengan PDIP?
Kan sekarang isu belakangan seperti ini.
Sudah menyampaikan tidak ada yang mustahil.
Artinya peta politiknya tadi Mas Adin nanti menjelaskan.
Semuanya sangat mungkin.
Apakah dua poros, tiga poros.
Jadi terkait Mas Gibran sekali lagi.
Kita hormati putusan MK.
Dan nanti pada akhirnya para pimpinan partai akan memutuskan.
Dengan tidak adanya tata krama tadi menurut Opung masih mau nggak kemudian bergabung PDI Perjuangan dengan Gerindra?
Yang nggak ada tatakrama sama siapa?
Kita justru bertata krama.
Gimana Pung? Masih mau nggak bergabung?
Perlu ditanya itu petinggi-petingginya.
Ya petinggi PDI Perjuangan lah.
Kalau menurut Opung sebagai politisi senior PDI Perjuangan gimana kalau bergabung nih?
Kan pilpresnya jadinya katanya ongkosnya lebih irit kalau misalnya cuma dua poros.
Ya, perlu dipelajari juga.
Oke, jadi terbuka. Opung bisa melihat itu, terbuka.
Mas Ganjar jadi cawapresnya Pak Prabowo gitu?
Mas Ganjar jadi cawapresnya Pak Prabowo?
Itu kan keinginan Gerindra.
Ini biar pemirsa.
Sudah ada peristiwa yang terjadi jalan di sawah.
Jokowi di depan, dua di belakang, namanya Ganjar sama Prabowo.
Jokowi mengatakan berundinglah kalian berdua.
Siapa yang mau maju jadi capres sama wapres.
Kemudian waktu jalan itu.
Tiba-tiba Jokowi berbalik.
Apa yang terjadi dalam pembicaraan mereka?
Sayalah yang jadi capres, kata Prabowo, saya lebih senior.
Saya tidak bisa, kata Ganjar.
Karena putusan partai dan kami pemenang partai.
Jadi bukan apa yang terjadi nih.
Nah, kemudian setelah itu.
Mereka tidak ada kesepakatan, datang Jokowi.
Ini yang menjadi pegangan kita ya.
Pada sampai titik itu.
Tidak ada kesepakatan mereka.
Itu yang ku tahu.
Gitu loh. Jadi nggak bisa dong ya bergabung ya?
Jadi selesailah dulu adegan itu.
Gitu loh. Oke, jadi nggak bisa bergabung, kesimpulannya begitu di sawah.
Tapi kan politik dinamis. Saya mau
Ini aku snapshot aja, ada terjadi gitu.
Saya mau putarkan ya soal gugatan di Mahkamah Konstitusi ini.
Ternyata masih bergulir terus.
Ada 9 gugatan, tapi ini yang paling baru.
Ini yang perkara nomor 90.
Menarik sekali ini.
Kalau tidak bisa usia 40 tahun.
Paling nggak pernah menjadi kepala daerah ini.
Yang mengajukan adalah anak Fakultas Hukum Universitas Surakarta Solo.
Menyatakan pada pasal 169 huruf I Undang-Undang 7.

Tentang pemilihan umum.
Lembaga di atas.
Sepanjang frasa berusia paling rendah 40 tahun.
Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Dengan bersyarat tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat.
Secara bersyarat, bukan dengan bersyarat.
Secara bersyarat ya.
Ya, secara bersyarat.
Dan tidak mempunyai hukum mengikat.
Sepanjang tidak dimaknai dengan atau berpengalaman sebagai kepala daerah.
Baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Ini adalah suara dari kuasa hukum pemohon ya.
Ini dari law firm di Solo juga yang mewakili pemohon, yakni mahasiswa umur 23 tahun dari FHUNS Solo.
Pertanyaan saya, Mbak Bibip.
Anda melihat bahwa upaya gugatan ke MK soal batas usia capres dan juga cawapres di bawah 40 tahun ini memang untuk Mas Gibran?
Saya sih melihatnya begitu ya.
Karena ada beberapa indikasi ini.
Kalau memang niatnya adalah untuk menurunkan batas usia.
Yang mana kita boleh setuju ya, namanya juga anak muda bagus.
Itu kan bisa dilakukan sejak jauh-jauh hari sebenarnya.
Atau nanti sebaliknya.
Jadi bahwa itu diajukannya sekarang bulan Maret kan tadi kan masuknya.
Saya kira itu saja sudah jadi indikasi bahwa sebenarnya ada perhitungan untuk pendaftaran capres cawapres tahun ini.
Jadi bukan soal kepentingan bangsa untuk punya anak-anak muda jadi pemimpin.
Terus kemudian yang kedua juga kalau dilihat pemohon-pemohonnya.
Pemohon yang satu lagi itu.
Yang dari awal itu juga PSI ya misalnya ya.
Nah, jadi kalau kita lihat kelindan para pemohonnya itu.
Dan juga argumennya, jangan lupa argumen dari DPR dan pemerintah.
Ternyata juga cenderung setuju sebenarnya.
Tapi kan lucu, pemerintah dan DPR itu kalau memang setuju, kenapa tidak diubah di revisi undang-undang?
Bukan di yudikatif tempatnya.
Jadi kalau saya sih melihat tentu saja nggak akan ada nama Mas Gibran di situ.
Tapi kan kita harus lihat indikasinya kenapa sekarang.
Jadi momentum pengajuan kemudian isi gugatan itu semakin menguatkan indikasi bahwa memang gugatan ini kalau dikabulkan untuk mendorong Mas Gibran.
Ini adalah karpet merah untuk Mas Gibran bisa menjadi cawapres, Mbak Bibip ya.
Betul, dan saya sebenarnya sempat dengar hampir putus nih gosipnya ya.
Hampir putus minggu lalu, tapi kemudian perkara ini masuk, padahal perkara lain udah maju.
Saya sendiri jadi ahli untuk salah satu perkara sudah 3 minggu atau 4 minggu yang lalu.
Jadi harusnya sudah putus.
Bisa putus, tapi tiba-tiba tertahan karena ada perkara ini yang masuk.
Nah, jadi kan ini juga jadi indikasi sebenarnya apakah ada sebuah konstruksi supaya nanti putusannya memang mengabulkan supaya ada Mas Gibran masuk sebagai cawapres.
Bisa kita.
Ketatanegaraan ya, menurut Anda bagaimana kemudian seorang anak presiden yang bapaknya masih menjabat.
Kemudian bisa mendapatkan tiket ataupun didorong menjadi cawapres.
Pada saat bapaknya masih menjabat.
Secara ketatanegaraan gimana, Mbak? Pantas gak, Mbak?
Sangat tidak etis.
Kalau bicara hukumnya pasti tidak ada ya, karena tidak akan sedetail itu hukum mengatur.
Tapi kan dalam politik, dalam tata negara juga ada yang namanya etika politik.
Dan kita juga harus ingat Ketua Mahkamah Konstitusi itu juga kerabat ya dari.
jadi gosip gosip tadi juga ada di seputar itu juga

Nah, tentu saja sangat tidak etis.

Jadi kalaupun memang ada permohonan seperti ini.
Misalnya Mahkamah Konstitusi harus memutuskan bukan untuk yang sekarang.
Kalau mau untuk yang 2029 nanti.
Kalau seandainya Mahkamah Konstitusi memutuskan untuk yang sekarang.
Kita akan makin melihat begitu jelas bahwa ini ditujukan.
Atau diinginkan untuk Mas Gibran untuk maju menurut saya.
Oke, secara ketatanegaraan tidak pantas ya secara etika politik.
Tapi Projo kayaknya punya pendapat berbeda.
Karena Projo dari 12 DPD Projo, dari berapa 34 DPD Projo ya?
Sudah mendukung Pak Prabowo dan 6 DPD Projo ternyata mendukung Mas Gibran.
Jadi posisinya Mas Gibran saat ini unggul di Projo untuk menjadi cawapres.
Kenapa kemudian Projo mendorong Mas Gibran menjadi cawapres?
Padahal secara ketatanegaraan itu sebenarnya nggak pantas.
Ya, logika yang ditawarkan Mbak Bibip ini sangat konspiratif.
Konspiratifnya di mana?
Dan basisnya gosip tadi.
Informasi yang diterima Mbak Biba juga diterima di kalangan wartawan.
Beliau menyampaikan gosipnya, gosipnya.
Buat saya apa pun yang menjadi pengajuan dari semua yang mengajukan ke MK ini.
Saya melihatnya adalah upaya dari warga negara siapa pun itu.
Dalam rangka memperbaiki sistem konstitusi kita.
Dan kami sih dalam posisi akan tunduk dan patuh.
Pada putusan MK itu.
Karena mekanisme itu memang ada.
Itu jadi mekanisme yang sah di negara kita.
Di ranah hukum kita.
Nah, yang kedua yang ingin saya sampaikan tadi terkait yang disampaikan Opung Panda.
Ya, bahwa ini seakan-akan Jokowi yang mendrive anaknya harus begini-begini.
Saya katakan tidak ada.
Pak Jokowi ketika berdiskusi dengan kami juga dalam posisi yang.
Nggak bisa ngatur-ngatur anaknya.
Bahkan Pak Jokowi sempat sebenarnya ngelarang, tapi anaknya kan punya putusan sendiri.
Gibran maupun Kaesang.
Oke, jadi termasuk menjadi cawapres itu juga keputusannya Mas Gibran berbeda dengan keputusan bapaknya yang melarang.
Langkah politik anak itu tadi.
Terus yang ketiga masalah mekanisme yang ada di Projo.
Ini sifatnya kan aspirasi.
Teman-teman di daerah, pengurus-pengurus Projo di daerah sedang menjalankan yang namanya Konferda.
Memang dalam konferda ini juga aspek MK kita hitung.
Kalau nanti keputusannya MK seperti apa, seperti apa, saya katakan tadi kita akan tunduk dan patuh pada putusan itu.
Ya, apa alasannya kemudian Konferda ataupun DPD DPD Projo itu kemudian mendukung Mas Gibran di antara sekian banyak kepala daerah muda?
Yang padahal Mas Gibran itu batas usianya aja nggak memenuhi syarat.
Ya itu kan suara teman-teman pengurus Projo di daerah.
Ya apa? Suaranya itu alasannya apa?
Untuk capres di 13 provinsi yang sudah kami lalui, ini bulat.
Mendukung pencapresan Pak Prabowo.
Nah, untuk wapres memang warna-warni.
Mas Gibran cukup dominan.
Oke, kenapa? Kemudian aspirasinya itu apa yang membuat mereka menjadi mengunggulkan Mas Gibran itu apa?
Di antara kepala daerah muda lainnya.
Satu ya, kita berpikir dalam politik elektoral 2024 keikutsertaan anak muda ini tadi seperti yang disampaikan Mas.
Dengan memasangkan Pak Prabowo dengan Gibran, potensi menangnya sangat tinggi.
Itu yang pertama. Yang kedua, tentang cita-cita Indonesia Emas 2045.
Ya, saya pikir kita perlu bridging kepemimpinan muda.
Dan ini saya lihat ada di apa namanya sosok Mas Gibran salah satunya.
Yang juga menurut pandangan teman-teman Projo ya dalam memimpin kota Solo cukup berprestasi.
Di antara sekian banyak kepala daerah, jadi hanya Projo melihatnya Mas Gibran ya?
Faktor anaknya Presiden Jokowi itu menjadi pertimbangan juga nggak di Projo?
Mbak Nana, kalau putusan MK ini.
Dikabulkan tentang batas usia ya.
Ini ada kami hitung ada sedikitnya 22 kepala daerah.
Yang berpotensial di bawah 40 tahun umurnya.
Saya pikir ini bukan semata-mata urusan Gibran.
Kepala daerah yang umurnya di bawah.
Kan yang sekarang unggul di Konferda Projo Mas Gibran, nggak ada nama kepala daerah lain. Kalau memang.
Kalau memang semuanya sama, tidak memenuhi syarat, kenapa nggak ada nama kepala daerah lain?
Kenapa hanya ada satu nama kepala daerah muda namanya Gibran Rakabuming Raka?
Kita yang kedua faktornya menurut teman-teman di daerah ya, bahwa kepemimpinan nasional ke depan.
Kita berharap mau melanjutkan apa.
yang sudah dilakukan oleh pak jokowi

Jadi harus dilakukan oleh anaknya Pak Jokowi gitu.
Tapi itulah pandangan teman-teman, aspirasi teman-teman.
Jadi aspirasi Projo kalau misalnya sudah pembangunan yang dilakukan oleh Pak Jokowi harus dilanjutkan oleh anaknya Pak Jokowi.
Itu kesimpulannya Nana begitu.
Oke, tapi kan tadi Anda katakan.
Kan ada nomor satu tadi.
Hitungan taktis untuk menang ya.
Terus yang kedua ada Indonesia Emas 2045.
Ini butuh bridging, butuh jembatan lah.
Kepemimpinan ke depan ini harus dipersiapkan anak muda.
Bahwa itu kemudian Gibran ya itu kan aspirasi teman-teman di daerah gitu ya.
Oke, saya mau tanya ke Opung Panda.
Opung Panda, kalau kemudian MK meloloskan batas usia capres-cawapres di bawah 40 tahun,
Artinya peluang Gibran itu menjadi terbuka menjadi cawapres.
Sikap PDI Perjuangan nanti bagaimana?
Supaya jangan bingung pemirsa dan rakyat Indonesia.
Konsentrasi PDI Perjuangan sekarang mencari calon wakil presiden.
Untuk Mas Ganjar.
Untuk Mas Ganjar. Dan pasti dalam pencarian itu tak ada Gibran.
Karena dia kader kami, bukan di porsi itu aja.
Yang rame ini kan di luar kami, gitu loh.
Ada yang mencalonkan Gibran lah, ada yang mengapakan Gibran.
Senang-senang juga sih, laku juga ini PDI Perjuangan gitu loh.
Jadi kalau nanya ke saya, kami lagi sekarang.
Baik Ibu Mega maupun Jokowi sendiri maupun Ganjar.
Dengan beberapa elit di DPP sedang menyaring siapa yang calon wakil presiden.
Dan itu bukan Mas Gibran ya?
Ya pasti enggak lah, mana mungkin Ganjar sudah calon presiden kemudian wakilnya ini.
Kita kan hormati juga teman koalisi kita.
Jadi wait and see ya PDI Perjuangan kalau kemudian nanti MK.
Ada wait and see, nggak ada wait.
Nanti MK meloloskan Gibran dilirik, dibidik gimana?
Nggak ada wait and see, ini udah jelas kok.
Oke, jadi tertutup pintunya kalau menurut Opung.
Bukan tertutup, udah jelas tujuannya.
Tertutup ya berarti ya?
Oke, saya mau ke Mas Adi. Mas Adi, apakah kemudian gugatan soal batas usia capres-cawapres di MK ini
Memang ada campur tangannya Pak Jokowi nggak? Kalau menurut Bang Panel tadi nggak ada.
Tapi kok sulit ya menghilangkan indikasi itu?
Ya kalau kita meyakini teori konspirasi pasti bilangnya iya.
Tapi kan yang memutuskan soal ambang batas minimum syarat capres itu bukan Jokowi, tapi Mahkamah Konstitusi ya.
Makanya kalau ini dikabulkan gugatan soal ambang batas minimum, pasti publik nunggu.
Soal gugatan ambang batas maksimal umur yang 70 tahun dan tidak pernah melanggar HAM, itu juga ditunggu itu.
Karena memang kalau kita akui, kita kan harus membaca konteksnya.
Ini memang soal gugatan ini pasti terkait dengan pilpres 2024.
Satu misalnya ada dugaan supaya Gibran ini bisa maju.
Tapi kan kemudian ada juga gugatan supaya Prabowo Subianto juga tidak bisa maju karena umurnya lebih dari 70 tahun.
Oleh karena itu, MK ini adalah pertaruhan yang sesungguhnya melihat begitu banyak kepentingan politik.
Kalau yang satu syarat ambang batas minimum itu dikabulkan, kenapa yang maksimum tidak dikabulkan?
Ini kan pertanyaan pertanyaan mendasar.
Sebenarnya kalau mau jujur tidak perlu ambang batas.
Kenapa harus 35? Kenapa nggak 17 tahun?
Seperti halnya saya ketika 17 tahun sudah punya hak political right untuk menjadi calon presiden dan untuk mencoblos presiden.
Kalau bang apa namanya abang kita itu menyebut ini bukan hanya Gibran tapi 22 kepala daerah yang lain yang punya resource politik, yang punya infrastruktur politik.
Itu the one and only, hanya Gibran Rakabuming Raka, bukan yang lainnya.
Oleh karena itu bagi saya memang MK memang harus membaca bahwa ini adalah pertarungan politik begitu banyak.
Elemen elemen yang mencoba untuk saling menjegal, untuk mendukung salah satu calon supaya menang di 2024.
Tapi bagi saya begini Nana, jangan jangan ini adalah bahasa politik Jokowi sebenarnya kepada PDIP khususnya karena dinilai tidak dilibatkan soal pencapresan di 2024.
Jokowi ingin tunjukkan bahwa sebagai presiden Jokowi punya power.
Bisa mengorkestrasi begitu banyak kepentingan politik dekat dengan Prabowo.
Kemudian misalnya mengorkestrasikan partai pendukungnya saat ini dekat dengan Prabowo.
Di situ ada Golkar, ada PAN, ada PSI.
Yang kita tahu bahwa iman politiknya sampai sekarang PSI pun juga goyang goyang sebenarnya.
Kalau kita membaca angka angka statistik, PSI ini kan iman dan hati politiknya ke Ganjar bukan yang lain.
Bahkan termasuk Projo misalnya.
Kalau kita ingin melihat Projo ini sebagai replika politik Jokowi, juga di situ letaknya.
Bahwa sebenarnya Jokowi ingin tunjukkan terutama kepada Opung Panda, kepada teman teman PDIP.
Jokowi sebagai presiden ya layak juga untuk dimintai pendapat.
Dijadikan sebagai orang penting supaya persoalan capres Ganjar Pranowo, Pak Jokowi juga ada di situ.
Jangan-jangan di situ.
Tunggu, ini udah salah total ini. Ini salah total.
Salahnya di mana?
salah yang dimana nih
Saat gini, tidak benar Jokowi tidak dilibatkan dalam pencapresan.
Saya berani.
Pengumuman mungkin, Pur.
Tidak, peristiwa 21 ini kan yang dimanipulasi nih.
Sampai Straits Times, koran luar negeri juga mengatakan.
Nah, saya referensinya itu juga.
Saya yang sudah terlatih sebagai investigatif reporter, saya ngecek semua.
Waktu itu Jokowi kembali ke Solo.
Internal belum selesai antara Mega dengan Puan.
Puan belum diberitahu.
Bahwa akan diputuskan itu Ganjar.
Dalam tenggang waktu ini Jokowi di Solo.
Kemudian setelah puas nih Jokowi datang kembali.
Jadi tidak ada dramatisasi.
Ada lagi lebih jauh menganalisa pengamat politik.
Maka itu tidak ada saham Jokowi.
Totally salah.
Yang saya menarik ya dari semua orkestrasi politik yang muncul hari ini.
Rasa rasanya PDIP itu dingin ya.
Dingin dalam arti tidak terlampau agresif.
Tidak reaktif.
Tidak reaktif dan tidak marah.
Menunjukkan respon.
Betul, ada Kaisang ke PSI.
Kemudian Gibran dikaitkan dengan Ganjar.
Kok PDIP rasa rasanya lebih kalem, lebih cool.
Mungkin bagi PDIP ya itu urusan lain lah.
Sekarang fokus bagaimana Ganjar menang kan gitu.
Oke, karena Anda udah bahas soal Pak Kaesang masuk ke PSI.
Nanti kita akan masuk lebih dalam ya.
tunggu dulu tunggu dulu
Tunggu dulu, Kaesang ini kan karena populer karena anak presiden.
Dulu, karena anak presiden. Ya.
Dari segi partai dia nggak ada apa-apanya.
Oke, nanti kita bahas, nanti kita bahas. Iya kan?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Anak-anak itu kalau sudah berkeluarga.
Sudah punya rumah sendiri, sudah punya.
Istri ya sudah harus.
Artinya.
Apa yang diputuskan itu pasti sudah menjadi tanggung jawabnya.
Tidak pun juga tetap akan jalan.
Itu anak-anak saya seperti itu.
Kalau mau tahu. Ya.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Di Political Show. Kalau tadi di segmen
Sebelumnya kita udah bahas ya.
Gibran menjadi cawapresnya Pak Prabowo.
Anaknya Pak Jokowi ada dua, ada Gibran dan juga.
Kaesang yang baru terakhir ini adalah.
Mas Kaisang yang terjun ke politik.
Baru 2 hari yang lalu.
Langsung jadi ketua umum Partai Solidaritas Indonesia.
Kita akan putarkan.
Pernyataannya Kaesang Pangarep.
Kenapa lebih memilih PSI ketimbang
Partai bapaknya PDI Perjuangan.
Ngapain sih saya masuk ke
Politik bila dilakukan secara
Benar oleh orang yang tepat.
Maka politik akan menjadi sumber kebaikan dan kesejahteraan.
Saya masuk politik itu ya.
Salah satu inspirasinya bapak saya sendiri.
Beliau ini orang yang
Untuk berpolitik untuk kebaikan.
Masuk PSI karena.
Partai ini masih kecil.
Belum ada di DPR.
Dan saya ingin berjuang bersama kawan-kawan.
agar di dua ribu dua puluh empat
PSI menjadi partai besar.
Dan di
Itu tadi pernyataan dari
Putra Presiden Jokowi.
Yang baru saja ditetapkan sebagai Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Setelah 2 hari masuk jadi kader.
Ke Opung Panda.
Karena PSI ini partai kecil.
Belum pernah ada di parlemen.
Mas Kaisang pengen membesarkan PSI ini.
ini gimana tanggapan dari pdi perjuangan
Sebelum ini Kaesang itu ngomong.
Partainya anak muda.
Kalau dia mau kenal PDI Perjuangan.
Di PDI Perjuangan itu.
Taruna Merah Putih itu anak-anak muda.
Banteng Muda Indonesia.
Mau jadi menarik perhatian gerakannya.
Udah betul lah itu lakonnya itu.
Ya artinya kalau dia semula kan dia bilang.
Karena dia partai anak muda.
Di PDI Perjuangan.
Ini tadi bilang alasannya karena PSI partai kecil.
Ingin membesarkan PSI.
Berjuang bersama PSI.
Moga-moga dia sukses membesarkan.
Bukan kayak bikin.
Kayak bikin warung martabak gitu loh.
Butuh perjuangan panjang.
Partai yang kemudian udah langsung menjamin di.
2024 akan dapat kursi.
Ini anak mesti ada yang menegur dia gitu loh.
Jangan kita terpukau karena dia anak presiden.
Maka suka sukanya gitu.
Tapi sikap PDI Perjuangan terhadap masuknya Mas Kaisang Pangarep.
Ke PSI ini seperti apa?
Nggak ada aturan yang dilanggar ya.
Ya bagus dong.
Nggak ada aturan yang dilanggar?
Nggak ada.
kita juga senang ada pembagiannya gitu loh
Ada yang di PSI, ada yang di apa gitu.
Tapi untuk aturan bahwa satu keluarga harus satu partai di PDI Perjuangan.
Kalau belum mandiri.
Dia kan seperti yang dikatakan Jokowi, dia kan sudah mandiri.
Jadi nggak ada masalah ya?
Tidak ada masalah.
Perjuangan cool aja.
Ini ada pernyataannya Pak Jokowi ya.

saya akan putarkan

Anak itu kalau sudah berkeluarga itu sudah.
Punya rumah sendiri, sudah punya istri, ya sudah.
Harus mandiri dan harus tanggung jawab.
Artinya apa yang diputuskan itu pasti sudah.
Menjadi tanggung jawabnya.
Ya biasa di dalam keluarga minta doa restu.
Tidak pun juga tetap akan jalan.
Itu anak-anak saya seperti itu.
Mau tahu ya. Opung, ini sikap permisifnya Pak Jokowi tentang pilihan politik anaknya apakah
Menunjukkan bahwa Pak Jokowi yang merupakan petugas partai, kader terbaiknya PDI Perjuangan.
Gagal melakukan kaderisasi di internal keluarganya untuk masuk ke PDI Perjuangan. Gagal, ya enggak.
Lah, masa itu ukurannya? Ya enggak lah. Banyak juga tokoh-tokoh PDI yang punya anak gitu loh.
Dan juga Bukan, maksud aku ini semua butuh proses. Terus anaknya beda partai? Ini tidak bisa fast food.
Nggak bisa kayak makanan siap saji nih. Butuh waktu, butuh proses, butuh kesabaran, butuh pengalaman.
Gitu loh. Jadi jangan kemudian sedemikian rupa mumpung lagi populer bapaknya, mungkin lagi.
Presiden bapaknya, maka kemudian ya enggak lah. Jadi Anda melihat ini anak-anaknya aji mumpung? Ya bukan, jangan.
Haji mumpung jangan sampai begitu. Kita mesti bisa menasehati dong. Iya kan? Jadi biar clear.
Dulu gitu loh. Ya. Oke, saya mau ke Bang Panel dulu. Bang Panel, sebagai relawan yang intensif ya berkomunikasi.
Dengan Pak Jokowi, sikap permisifnya Pak Jokowi terhadap pilihan politik anaknya, apakah kemudian
Bisa mencerminkan arah politiknya Pak Jokowi juga? Saya pikir tadi sudah saya jelaskan ya bahwa ini.
Anaknya masing-masing. Kalau saya sih dalam kesempatan ini ingin menyampaikan selamat kepada.
Mas Kaesang dalam menentukan jalan hidup barunya nih, ya. Dan saya berharap mudah-mudahan kehadiran.
Kaesang dalam politik Indonesia mampu merubah apatisme politik di kalangan anak muda. Dan mudah-mudahan.
Kita semua yang apalagi Opung Panda ini.
Harusnya tugasnya doakan ini.
Anak anak muda ini juga bisa terus berkarya.
Itu yang penting.
Partai Solidaritas Indonesia.
Sudah ada Mas Dede Prayudi yang bergabung.
Melalui sambungan telepon ini langsung dari
Arena Kopdarnas di Jakarta Theater.
Sudah ada Ketua DPP PSI.
Mas Dede Prayudi, Mas Uki.
Bagaimana kemudian dalam waktu
2 hari seorang Kaesang.
Pangarep baru jadi kader kemudian langsung diminta.
Jadi ketua umum. Ini proses.
Di dalam PSI ini bagaimana sih sebenarnya Mas Uki?
Jadi begini, sewaktu Mas Kaesang.
Resmi menerima KTA, kemudian.
Kami menerima banyak sekali dari daerah, dari kader-kader kami.
Untuk mengangkat Mas Kaesang.
Sebagai ketua umum PSI.
Dan inilah prosedur resmi PSI.
Terlepas prosedur partai resmi partai lain seperti apa, saya nggak tahu.
Tapi kalau di PSI.
Ini berangkatnya dari bawah, dari DPW.
Kemudian yang terjadi adalah apa?
Oke, mari kita adakan Rakernas.
Sebelum ya, sebelum yang hiruk pikuk, yang gegap gempita.
Yang kita saksikan di TV ya.
Para ketua DPW sudah berkumpul di DPP.
Ya, sudah berkumpul di DPP.
Untuk kemudian menyampaikan pandangannya masing-masing.
Nah, sebelumnya kami di DPP ya.
Juga sudah merapatkan secara intens.
Untuk jadi anggota biasa.
Tapi kami nggak tahu.
Untuk jadi pengurus itu.
Pengurus DPP kah?
Atau mungkin kita usung untuk pilkada kah ya.
Kami belum tahu itu.
Nah, di saat yang bersamaan.
Para DPW ini deras sekali masuk.
Aspirasinya kepada kami.
Hari ini tadi jam 3 seperti saya katakan tadi ya.
Sebelum Kopdarnas yang kami siarkan secara langsung ini dimulai.
Ini para ketua DPW.
Sudah menyatakan aspirasi dari masing-masing.
sudah menyatakan aspirasi dari masing masing
Dapat dikatakan.
Hasil dari rapat para ketua DPW ini.
Adalah menginginkan Mas Kaisang untuk menjadi ketua umum PSI.
Saya harus tanya ini pertanyaan yang mungkin dimewakili pertanyaan banyak orang ya.
Kalau tadi teknis Anda sudah jelaskan.
Mas Uki, pertanyaan banyak orang dan juga pertanyaan saya.
Apakah kalau kemudian Kaisang Pangarep bukan anaknya Presiden Jokowi bisa langsung jadi ketua umum?
Ya, selama DPW menginginkan, siapa pun bisa.
Anaknya siapa pun ya, bukan hanya anaknya presiden ya.
Dan peluang itu terbuka, apalagi beberapa bulan sebelumnya ya.
Ketua umum kami sebelumnya yaitu Brogy Ganesha.
Itu sudah mengungkapkan bahwa beliau ini sudah 40.
Karena beliau sudah 40, rasanya beliau ini ingin memberikan tongkat estafet ini kepada yang lebih muda.
Kita sudah sama-sama tahu bahwa Bro Giring sendiri yang menawarkan kepada Mas Kaesang. Baik.
Tapi itu komunikasi pribadi ya.
Secara organisasional baru dari DPW yang kemudian dikukuhkan oleh Dewan Pembina kami.
Yang kemudian akhirnya dideklarasikan hari ini.
Nah, kurang lebih seperti itu.
Oke, terima kasih Ketua DPP PSI Mas Dede Prayudi sudah memberikan penjelasan kepada Political Show malam hari ini.
Kita tunggu nanti bagaimana sepak terjang dari putra Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep.
Dalam memimpin Partai Solidaritas Indonesia.
Bang Riza, ini kan dengan bergabungnya Mas Kaisang Pangarep menjadi ketua umum PSI.
Apalagi kemarin-kemarin kita lihat kalau misalnya dalam beberapa acaranya Pak Prabowo.
PSI selalu hadir meskipun belum deklarasi.
Apakah kemudian Gerindra semakin yakin, semakin optimis?
Dengan Mas Kaisang jadi ketua umum PSI?
PSI akan mendukung Pak Prabowo?
Ya, ada dua hal yang berbeda ya.
Pertama, sebelum bergabungnya Mas Kaesang apa ikut PSI.
Memang PSI punya kedekatan dengan Partai Gerindra.
Dan Pak Prabowo dengan kami, saya juga hadir.
Pak Dasko juga hadir dan lain-lain teman-teman.
Itu datang berkunjung ya ke kantor PSI.
Dan PSI sangat mengapresiasi dan senang.
Bahwa ada partai besar, pimpinan partai langsung ketua umum Pak Prabowo.
Yang juga capres mau berkunjung, bersilaturahmi, berdialog.
Sekalipun memang di pemilu sebelumnya kita berbeda pilihan.
Itulah Pak Prabowo, sekalipun beda pilihan kita tetap bersaudara, berkeluarga.
Dan saling melengkapi.
Yang kedua, sebelum bergabung juga Mas Kaesang juga kita tahu.
Di berbagai media sering menggunakan kaos.
Gambar Pak Prabowo di banyak kesempatan.
Saya paling tidak, mungkin teman-teman yang lain melihat Mas.
Melihat bahwa Pak Prabowo calon presiden ke depan yang baik.
Kalau bergabung dua ini tentu saya tidak bisa berbohong ya.
Saya pribadi setidaknya semakin yakin PSI yang selama ini memang dekat.
Dan hadir terus di acara-acara koalisi, acara Gerindra.
Insya Allah akan segera memutuskan mendeklar capres yang akan diusung oleh dari PSI.
Jadi dengan Mas Kaesang PSI adalah Pak Prabowo.
Jadi dengan Mas Kaisang menjadi ketua umum PSI, Gerindra yakin.
Bahwa PSI sebentar lagi akan mendeklarasikan dukungannya ke Pak Prabowo.
Ya sebelum Mas Kaisang gabung juga partai PSI sudah dekat.
Dan kecenderungannya sudah sangat terlihat.
Kalau misalnya setelah Mas Kaisang bergabung malah nanti malah deklarasi ke Mas Ganjar?
Gerindra juga udah siap?
Insya Allah PSI mendukung Pak Prabowo.
Oke, itu harapannya Gerindra, tapi politik itu dinamis.
Kita nggak tahu nanti kalau Mas Kaisang sudah bergabung ke PSI.
Apakah betul-betul ke Pak Prabowo atau justru bisa berbalik arah, kita nggak tahu.
Semakin kuat dan semakin solid. Oke.
Saya mau ke Mas Adi Prime.
Mas Adi Pray, apa yang bisa Anda analisa dari bergabungnya seorang Kaisang Pangarep ke PSI?
Apakah ini memang semakin menunjukkan ada ketidakharmonisan antara keluarganya Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan?
Ya, kalau kita membaca pembicaraan-pembicaraan publik ya, Nana.
Memang seakan akan ada arah ke situ ya, bahwa ada hubungan yang tidak harmonis antara misalnya Jokowi dengan PDIP.
bahwa kemudian ada desakan supaya pdp perjuangan memudahkan para pemakai bidang itu dan juga para pemakai bidang itu yang diberikan ke pdip perjuangan

ini mahak itu
Itu pembicaraan publik loh, Opung, dalam beberapa menit ini.
Seakan akan dalam tanda kutip ya, ada dosa turunan yang seakan akan ini diwariskan ke anaknya.
Tapi saya tidak di situ konteksnya.
Saya ingin memanai bahwa ingin melihat soal Kaisang masuk ke PSI ini adalah persoalan politik normal ya.
Pertama apa? Bagi saya si Kaesang sebenarnya ingin melakukan eksperimen politik sebagai anak muda.
Menunjukkan bahwa bergabungnya ke PSI ini sebagai bagian dari bahwa Kaesang masuk ke politik.
Memulai dari partai yang ya relatif muda dan tidak kemudian belum pernah masuk ke Senayan.
Dan ingin tunjukkan tadi itu dari omongannya Opung, lolos ke Senayan di 2024.
Mungkin di PDIP partai yang besar tidak terlampau butuh nih sama Kaisang gitu loh.
Antreannya panjang, resource-nya banyak, magnetnya banyak.
Tapi kalau PSI tentu butuh sentuhan yang cukup luar biasa.
Di mana posisinya sebagai orang yang cukup populer, sebagai anak presiden.
Bisa ditunjukkan kepada publik apakah dengan maksudnya Kaisang di situ.
Bisa mengorkestrasi satu kekuatan politik yang cukup luar biasa.
Saya ingin memanai di situ saja. Saya kira semua anak elit di negara ini.
Ingin langsung jumping pada persoalan persoalan kekuasaan politik.
Ingin jadi gubernur, bupati, wali kota, ketua umum, dan seterusnya dan seterusnya.
Itu alamiah. Tapi yang ingin saya katakan adalah politik kita ini kan tidak sederhana itu.
Sepertinya Mas Kaisang ini ingin tunjukkan sebagai anak muda umurnya masih di bawah 30 tahun.
Ya mungkin bisa nih bawa PSI di dua.
2024 lolos ke Senayan, kalaupun toh tidak nggak masalah.
Beberapa waktu yang lalu saya mengatakan di berbagai kesempatan.
Bahwa baju yang digunakan oleh Mas Kaisang gitu.
Terlampau kekecilan kalau menggunakan baju PSI.
Anak presiden cukup populer tapi masuk partai politik yang nggak lolos parlemen.
Tapi kalau kemudian membaca hari ini semua berita.
Per malam ini sudah ditegaskan bahwa Kaisang adalah ketua umum partai.
Bajunya nggak terlampau kekecilan, agak longgar dikit.
Mengingat posisinya sebagai ketua umum, tinggal apakah.
Ketika Kaesang diamanatkan sebagai ketua umum PSI.
Betul bahwa di 2024 ada garansi dalam tanda kutip secara politik.
Ini tentu tidak bisa dilepaskan oleh Kaisang.
Nah, yang kedua, kita ini kan sebenarnya tidak pernah tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Jangan jangan memang semua orkestrasi politik ini nanti itu tidak sesuai dengan apa yang kita bayangkan.
Jangan-jangan PSI itu kembali ke rumah besarnya bersama Opung dan dukung Ganjar Pranowo.
Tadi saya tanya, mungkin bisa berbelok ya.
Betul, loh, bajunya Kaesang hitam putih itu mirip-mirip dengan yang dipakai oleh Ganjar Pranowo.
Cuman agak beda beda, ini kota kota kecil gitu ya.
Karena kalau kita membaca ya per hari ini bisa dicek di surveinya Ganjar, di surveinya Anies, di surveinya Prabowo Subianto.
Kalau ditanya kepada mereka yang menyatakan diri PSI, pemilih PSI, kira kira begitu.
Mereka pilihan pilpresnya adalah Ganjar Pranowo, bukan yang lain.
PSI elit elitnya selalu mengatakan mereka itu jatuh cintanya kepada Ganjar.
Cuman karena memang dalam tanda kutip terhalang psikologi politik dengan PDIP.
Sehingga mereka ini seakan akan genit pilihan politiknya ke Prabowo lah.
Ini Mas Kaesang menjadi bridging communicator ya?
Mungkin antara PSI dengan PDI Perjuangan, Anda melihatnya begitu, pemecah kebuntuan komunikasi.
Salah satunya itu yang saya tangkap ya, bahwa jangan-jangan memang Kaisang ini adalah sebagai salah satu lompatan.
Supaya ada komunikasi yang tidak lagi tersumbat lah.
Baik, Mbak Bibip.
Apakah kemudian Anda melihat bahwa bergabungnya Mas Kaisang menjadi ketua umum PSI?
Ini adalah bentuk Pak Jokowi menyiapkan dinasti politiknya.
Jangan dijawab dulu Mbak Bibip, kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.
jangan dijawab dulu
jangan dijawab dulu
Anak-anak itu kalau sudah berkeluarga, itu sudah punya rumah sendiri, sudah punya istri, ya sudah harus mandiri dan harus tanggung jawab.
Artinya apa yang diputuskan itu pasti sudah menjadi tanggung jawabnya.
Ya biasa di dalam keluarga minta doa restu.
Karena saya bilang.

Itu anak-anak saya seperti itu kalau mau tahu. Ya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Apakah dengan bergabungnya Mas Kaisang Pangarep putra Presiden Jokowi menjadi ketua umum PSI?
Dan peluang Gibran menjadi cawapres.
Ini adalah desain ataupun bentuk Pak Jokowi menyiapkan dinasti politiknya.

Desain itu dipahami sebagai ada rapat keluarga.
Terus kamu ke situ ya, kamu ke situ ya, saya kira tidak ya.
Tapi kan kita harus juga pahami konteksnya bahwa.
Dinasti politik di mana pun di dunia ini.
Biasanya akan terbentuk karena memang anak-anak dari penguasa.
Itu pasti punya privilege.
Nah, tadi kan kita nggak bisa pungkiri tuh pertanyaannya Mbak Nana.
Tadi bener banget, seandainya itu bukannya anak Pak Jokowi.
Akan jadi ketua umum atau tidak.
Dan tadi kita dengar yel-yelnya Jokowi, Jokowi.
Jadi sudah sangat jelas memang ada desain seperti itu.
Dan artinya sebenarnya desain juga bisa dipahami sebagai.
Bagaimana orang-orang di sekitar Jokowi.
Termasuk partai seperti PSI.
Ingin mengambil keuntungan dari situasi itu.
Karena ya mau tidak mau tentu saja dua-duanya.
Bahkan tiga sama menantunya Pak Jokowi juga.
Akan popularitasnya akan tinggi.
Makanya akan bisa digunakan segala cara.
Jadi seperti ada simbiosis.
Mutualisme antara PSI dengan Kaesang.
Dan saya kira di sini.
Saya cukup setuju dengan pendapatnya Mas Adi.
Bahwa bisa jadi bagi Kaesang ini adalah sebuah eksperimen politik.
Tapi bagi PSI inilah cara untuk mengambil keuntungan dari popularitas.
Jadi simbiosis mutualisme ya.
Iya, jadi bukannya hasil rapat.
Tapi memang dinasti politik biasanya akan terbentuk dengan sendirinya juga.
Karena ada orang-orang yang mau mengambil keuntungan seperti itu.
Dan inilah yang sekarang sedang kita lihat.
Pak Jokowi dan orang-orang di sekitarnya.
Supaya menjadi sebuah kekuatan politik baru di dalam konfigurasi politik di Indonesia.
Kekuatan politik baru itu artinya menciptakan dinasti politiknya ya?
Menurut saya sih ini sudah mulai tercipta.
Mau dibilang ada aspirasi politik dari bawah dan seterusnya.
Ya itu tadi.
Kuncinya adalah kalau dia bukan seorang anak Jokowi.
Dia bisa langsung semelejit itu atau tidak.
Tentu saja jawabannya adalah tidak.
Jadi memang ini dinasti politik yang dibangunnya barangkali tidak dengan rapat keluarga.
Tapi dengan bagaimana orang-orang di sekitarnya Pak Jokowi juga mengambil keuntungan dari dinasti politik ini.
Opung, bagaimana kemudian jika pilihan politik anak-anaknya Pak Jokowi ini berbeda dengan PDI Perjuangan?
Jadi begini ya.
Kita cuma kasih ingat aja, kasih tahu aja.
Janganlah dikait-kaitkan sepak terjang anaknya ini dalam hubungan Ibu Megawati.
Dengan Jokowi, Jokowi dengan PDI Perjuangan, ya.
Itu betul-betul PDI Perjuangan dengan Jokowi ini dari awal itu betul-betul dijaga hubungannya.
Orang banyak tidak tahu Pramono Anung itu sekretaris kabinet.
Menghubungkan Jokowi dengan partai, menghubungkan Jokowi dengan Mega.
Itu 10 tahun yang lalu didesain.
Jadi kalau kita checkpointnya, kalau hubungan dua ini nggak betul, yang salah Pramono Anung.
Udah gitu aja. Yang apa ini gitu.
Sampai ke situ kita sudah pikirkan gitu loh.
Nah, kemudian tiba-tiba sekarang karena tidak setuju, inilah caranya Jokowi tidak setuju dengan Mega.
Atau tidak punya ikut menentukan itu jadi bahan tertawaan gitu loh.
Kalau pilihan politik anak anaknya Pak Jokowi berbeda.
Dengan keputusan PDI Perjuangan, pilihan politik di Pilpres nih.
Jokowi lah yang bisa menjawab itu.
PDI Perjuangan tetap percaya ya bahwa Pak
Jokowi tetap bisa.
Kan bebas saja anaknya di keluarga PDI Perjuangan juga ada juga.
Ada juga ya kakak beradik terus terang aja yang kebetulan marganya.
Abangnya di Gerindra, dia di PDI Perjuangan ada gitu loh.
Jadi itu biasa gitu loh. Biasa, cuma tadi harus dilihat secara objektif.
Bahwa faktor karena anak presiden, kita cuma bilang hati-hati.
Kalau anak presiden dengan banyak godaan, banyak fasilitas, banyak ini.
Kita udah lihat anak-anak presiden yang lain pada rusak gitu loh.
Jadi ini
ini doanya opung supaya gak rusak gitu ya

Iya, ini kita ingati.

Oke, saya mau ke Gerindra. Apakah kemudian menggait Mas Gibran menjadi cawapresnya?
Pak Prabowo kalau memang dikabulkan oleh MK ini adalah bentuk menarik endorsementnya Pak Jokowi?
Ya itu kan Nana, ya itu kan silakan publik memberikan pendapat.
Masa itu nggak dipertimbangkan sama Gerindra?
Tentu kita harus jujur, biar bagaimana Pak Jokowi itu kan presiden 9 tahun, nanti akan 10 tahun.
Tidak bisa dipungkiri Pak Jokowi punya pengaruh yang besar.
Jadi endorsementnya Pak Jokowi penting ya.
Itu sesuatu yang biasa dan
Baik saja.
Dan normatif kalau presiden punya pengaruh itu, justru kalau tidak punya pengaruh itu justru aneh.
Masa presiden 9 tahun nggak punya pengaruh? Tentu pengaruhnya besar. Kenapa?
Karena selama ini Pak Jokowi telah membangun Indonesia menjadi lebih baik, lebih sejahtera rakyatnya, lebih banyak infrastruktur dibangun, lain-lain kan.
Pertumbuhan ekonomi terus stabil dan sebagainya, tentu punya pengaruh dong terhadap masyarakat.
82%. Jadi penting siapa pun.
Siapa pun yang di endorse ya oleh Pak Jokowi tentu punya pengaruh bagi masyarakat.
Dan tentu kami sebagai Partai Gerindra berharap tidak bisa bohong, kita berharap Pak Jokowi memberikan dukungan.
Sebagai pribadi dia punya hak, sebagai partai dia tentu PDIP, sebagai presiden dia harus netral.
Sebagai pribadi punya hati nurani dan insya Allah pada Prabowo Subianto.
Oke, saya mau ke Bang Panel. Bang Panel satu menit aja karena waktu kita udah habis ini.
Bang.
Projo kapan akan memutuskan sikap resmi tetap mengikuti Pak Jokowi?
Atau misalnya Pak Jokowi nanti sampai di ujung ternyata Pak Jokowi netral-netral aja, Projo bagaimana?
Oktober kita akan rakernas dan deklarasi dukungan secara resmi di sana.
Ya, dengan di GBK. Lalu yang ingin saya tegaskan juga, jangan pula kita terlalu memaksakan sebuah pemikiran kita.
Dan memaksakan pemikiran kita untuk meyakini bahwa Jokowi sedang membangun sebuah dinasti.
Ya, proses bagaimana Gibran kemudian jadi wali kota ini semua kita pernah berdiskusi.
Ya, saya bilang, Pak, ini Mas Gibran sebaiknya nggak usah masuk dalam dunia politik. Saya juga nggak mau.
Tapi kan anaknya mau.
Bukan, cuman kan kadang-kadang dipaksa-paksa juga sama partai politik.
Ya kan? Anaknya mau itu kan pilihan politik anaknya.
Begitu definitif jadi calon, kita bilang, Pak, ini kalau kalah malu.
Udah nggak usah dibantu, biar dia bertarung sendiri.
Gitu loh. Begitu juga Kaesang dalam pilihan politiknya masuk PSI, saya pikir itu hal yang normal-normal saja.
Jadi biarkanlah anak-anak muda ini menjemput takdir sejarah politiknya masing-masing.
Mudah-mudahan berkontribusi buat apa? Buat bangsa ini.
Ya, tapi anak-anak muda itu harus melalui proses, Bang Panel. Itu yang penting, nggak ada proses yang instan apalagi dalam politik. Itu yang.
Dalam politik liberal yang kita anut ini ya.
Politik liberal ini. Ujungnya kan rakyat yang memutuskan dia dipilih atau tidak. Kan nggak bisa juga semena-mena kekuasaan memainkan itu.
Iya, tidak bisa semena-mena.
Pada akhirnya kan di bilik TPS dia akan dipilih, diputuskan oleh.
Kita akan buktikan ya ketika Pak Jokowi sudah tidak lagi menjabat sebagai Presiden Republik Indonesia.
Bagaimana nasib karir politik anak-anaknya itu?
nah makanya tema rakyat
nah makanya tema rakyat
tema rakyat kermas kita suara rakyat penentu kemenangan dua ribu dua puluh empat
Terakhir, Mas Adi.
Pada Pilpres 2024 nanti Anda akan melihat, Anda menganalisa Pak Jokowi akan mengarahkan anak-anaknya.
Melarang anak anaknya atau justru menggunakan anak anaknya sebagai kaki kaki di pemilu 2024?
Kalau kita membaca Jokowi sebagai kader PDIP, saya kira Jokowi akan meminta kepada seluruh anaknya tegak lurus dalam satu tarikan fatsun politik yang sudah diputuskan oleh PDIP.
Tapi kalau kemudian membaca Jokowi sebagai presiden, tentu Jokowi akan membiarkan anaknya ke mana langkah dan pilihan politik mereka.
Nah, inilah yang saya kira tinggal bagaimana Pak Presiden ke depan.
Apakah panggilan sejarah ingin ditunjukkan kepada publik sebagai presiden, atau panggilan sejarah ingin menunjukkan juga kepada publik bahwa Jokowi ini sampai hari ini juga karena PDIP.
Nah, tergantung bagaimana Opung meyakinkan Pak Presiden ke depan ini.
Jangan-jangan semuanya apa yang tampak hari ini di kemudian hari itu berubah secara total.
Oke, kita lihat nanti waktu yang akan menjawab semua.
Bagaimana kemudian Pak Jokowi akan bersikap sebagai presiden, sebagai kepala negara atau sebagai pribadi begitu ya.
Sekali lagi itu nanti akan terjawab nanti pada pemilu presiden 2024.
Dan setelah ini kita akan mendengarkan sentilan-sentilan dari teman-teman komisi co.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Luar biasa sekali. Kita tadi dapat berita yang mengejutkan banget. Apa tuh? PSI akhirnya ganti ketum. Singkatannya apa sih? PSI, Partai Suka-Suka Indonesia.
PSI ganti ketum. Kita mengucapkan selamat kepada Bang Giring Ganesha.
Eh, kenapa selamat ke Bang Giring yang jadi ketum, kan Mas Kaesang?
Ya karena dia akhirnya selamat dari posisi ketum PSI.
Akhirnya aman dia.
Karena Bang, kita tuh setiap kali nih Bang Giring bikin blunder, kita di CNN ini selalu ngebahas.
Dan kita akan kehilangan materi stand up.
Bang Giring tidak. Sekarang ada nggak materi stand up-nya?
Ada banyak, ada dong. Ketua umum baru bisa di roasting.
Akan merindukan Bang Giring.
Karena itu jadi bahan materi kita ya.
Betul. Walaupun sekarang ketua PSI itu adalah Mas Kaesang.
Yang kalau dipikir-pikir aneh juga sih.
Karena dulu kan Mas Kaesang itu adalah pebisnis pisang goreng.
Terus sekarang jadi ketua partai.
Pebisnis pisang goreng, ketua partai.
Dulu jualan pisang, sekarang jualan isu.
Walaupun sama-sama digoreng sih.
Iya benar, sama-sama digoreng.
Cuman yang aku penasaran ini Mbak Nana, yang aku penasaran adalah isi grup WhatsApp keluarganya Pak Jokowi sekarang.
Ada dua orang dari dua partai yang berbeda.
Saling sindir menyindir, saling sombong nih pasti akan terjadi.
Mungkin Mas Gibran ngechat duluan gitu.
Selamat Mas Kaesang jadi ketum.
Ya walaupun PSI.
Sorry, ketum sekarang ngobrolnya sama ketum, nggak sama kader.
Tapi untungnya ada Pak Jokowi sebagai ayam menengahi.
Sudah, sudah. Kalian belum ada yang jadi presiden.
Tapi kalau kondisi keluarga yang terlalu powerful seperti ini tuh, saya cuma kasihan sama anak tetangganya keluarga Pak Jokowi.
Suka Maksudnya nih, saya aja di rumah tuh sering dibanding-bandingin loh sama anak tetangga.
Saya pernah di rumah ibu saya bilang, "Toh, kamu di rumah kerjanya main HP terus, itu tuh anak tetangga udah kerja di BUMN."
Bayangin anak tetangga keluarganya Pak Jokowi.
Beban banget pasti.
Beban banget itu.
Ibunya bilang, "Ya Allah, kamu dari tadi main HP terus.
Lihat tuh anak Pak Jokowi, udah jadi ketum partai.
Ya, Bapak dari tadi marah-marah doang.
Lihat tuh, Jokowi udah jadi partai.
Bapak jadi Presiden, jadi presiden.
Sebuah fakta yang menarik sebenarnya.
Kita harus mempertanyakan kenapa.
Karena kita nih komika ngebaca berita.
Sebelum-sebelumnya banyak yang keluar malah.
Banyak kader yang keluar, banyak kader yang keluar.
Mas Kaesang malah gabung.
Kalau kantor nih banyak pegawai yang resign, biasanya ada masalah di kantornya, Mas.
Biasanya begitu. Ya.
Ya, walaupun kita semua tahu posisi ketum partai itu adalah posisi yang berat.
Apalagi ketum partai PSI.
Harus siap menghadapi roastingan para komika.
Harus siap mengurusi kader.
Yang blunder.
Dan harus siap melawan pendukung Pak Anies.
Ya, karena partai PSI.
Dan ada fakta yang menarik mungkin abang-abang belum tahu. Apa?
Fakta yang menarik, ternyata kartu anggotanya Mas Kaesang diantar langsung sama Mas Giring Ganesha.
Ke rumahnya langsung di Solo.
Dari sini kita bisa ambil kesimpulan.
Mas Giring selesai jadi ketum mau fokus jadi kurir.
Kita nggak tahu.
Oke, tepuk tangan buat teman-teman dari komisi co.
Aldo dan juga Duto.
Semoga tadi pesan-pesannya, sentilan-sentilannya bisa langsung didengar ya.
Oleh Ketua Umum baru dari Partai Solidaritas Indonesia.
Dan penampilan teman-teman dari komisi.co.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada seluruh narasumber yang sudah hadir.
Dan kita akan ketemu minggu depan hari Senin jam 23.
Waktu Indonesia Barat dengan topik-topik yang lebih panas lagi.
Karena satu bulan lagi adalah pendaftaran capres dan juga cawapres untuk Pilpres 2000.
Siapa yang akan melenggang?
Atau mungkin ada kejutan?
Kita nggak akan tahu.